Oke, ketemu lagi sama Masak ala Prabu.
Kayaknya lagi populer sekarang di sosial media ya.
Itu bikin chicken strips atau beef strips pakai saus telur asin.
Yang pertama yang dibutuhkan untuk membuat makanan ini adalah
Irisan daging sapi, kalau mau buat beef strips ya.
Atau juga irisan daging ayam seperti ini nih.
Oke, dada ayam diiris-iris, sapi juga diiris-iris.
Jangan lupa nanti sedikit dimarinate.
Dikasih black pepper dan juga dikasih sedikit garam.
Lalu yang kedua adalah tepung. Jelas.
Kemudian susu, lalu juga garam, dan juga black pepper.
Ditambah lagi ada bawang putih yang sudah dicop.
Daun jeruk atau juga Anda bisa ganti menggunakan daun kari.

lalu kita tambahkan juga sedikit penyedap
Ini yang paling penting, telur asin.
Di sini rahasianya. Jadi kalau mau buat saus telur asin,
Yang pertama adalah jangan beli telur asin jadi.
Beli yang belum jadi terus kemudian Anda rebus sendiri ya.
Karena rasa asinnya berbeda.
Jadi lebih baik kita buat sendiri.
Dan juga ini telur ayam yang sudah kita kocok.
Nah, ini yang pertama ya. Jadi kita oke.
Celupkan ke dalam telur.
Kemudian oleskan ke tepung.
Kita nggak usah bikin banyak-banyak.
Yang penting Anda bisa tahu bagaimana membuat ini ya.
ayam tepung ini ya.
Kita masukkan dalam minyak yang sudah panas.
Jadi ini bisa diganti sama daging.
Ataupun juga diganti sama ayam bisa.
Atau juga kalau Anda mau
Kita tunggu sampai matang.
Kita sekarang bikin sausnya.
Lalu kemudian telur asin ya.
Kita tekan-tekan seperti ini.
Kasih sedikit susu.
Supaya lebih enak nanti kita ngaduknya.
Lihat ya, udah mulai lembek kayak gini ya.
Masukkan sedikit ini bawang putih.
Ke dalam pan telur asin tadi.
Nih, kalau Anda di sini.
Anda sudah bisa mencium nih baunya.
Sudah matang, sepertinya beef dan juga chicken kita matang ya.
Beef strip sama chicken stripnya kita angkat aja.
Nah, kasih garam sedikit.
Jangan terlalu banyak karena telur asin kan sudah asin.
Jadi sedikit aja.
Jangan terlalu banyak.
Oke, jangan lupa masukkan ke dalam saus ini daun jeruk atau juga daun kari ya.
Sekarang kita masukkan.
Beef dan juga ayam kita di sini.
Ya, kita aduk-aduk di sini ya.
Sekarang kita tinggal menyajikan.
Ini sudah jadi.
Kita tinggal taburkan sausnya.
Di sebelah sini untuk nanti.
Selamat mencoba di rumah.